Presiden Joko Widodo Rabu pagi meninjau Pasar Mama Mama Papua.
Yang berlokasi di Jalan Percetakan Kota Jayapura dengan berjalan kaki.
Dari hotel tempatnya menginap.
Kita lihat bersama.
Ini adalah pembangunan pasar Mama Mama.
Yang dimulai pada 30 April 2016.
Ternyata telah selesai dilakukan dan ini adalah Presiden Joko Widodo.
Menyatakan bahwa pasar tersebut sudah siap digunakan.
Baik dari segi bangunan maupun sarana pendukung lainnya.
Namun pasar ini belum dapat diresmikan.
Hingga Wali Kota Jayapura yang akan datang dilantik.
Sementara itu, pemerintah pusat akan menyerahkan tanggung jawab operasional.
Ataupun operasionalisasi pasar tersebut kepada pemerintah daerah setempat.
Ini tadi baru kita cek kesiapannya.
Saya kira memang sudah siap.
Tapi untuk peresmian nanti biar Pak Gubernur aja menunggu.
Wali kota baru dilantik.
Karena ini nanti tanggung jawabnya ada di Pemda.
Yang bangunkan kita, tapi tanggung jawabkan di Pemda.
Ditunggu Pak Wali Kota dilantik aja.
Dan pelatihannya juga terus dilakukan, pelatihan-pelatihan.